Wawasan saya melihat orang orang lain yang umpamanya kalau saya membantu mereka menjadi orang. Hamparan nyiur melambai berbatasan dengan perbukitan berudara sejuk dan hamparan pantai Laut Jawa. Inilah Desa Les. Berada di ujung Bali Utara, di Kecamatan Tejakula, Kabupaten Buleleng. Desa Les berjarak sekitar 124 km dari kota Denpasar, atau sekitar 4 jam perjalanan darat. Desa yang terbagi 9 dusun dengan luas 769 hektar ini didominasi perkebunan. Sekitar 1.300 warga Desa Les berkebun tanaman keras seperti cengkeh, kelapa, dan buah-buahan. Tanaman jeruk dulu menjadi primadona warga Desa Les. Namun, serangan virus membuat panen jeruk gagal berkali-kali hingga warga putus asa dan memilih bertransmigrasi.
Ke luar negeri ingin cari pengalaman kerja di sana, habis pulang dari sana ingin membuka warung makan atau restoran di sini. Kampus yang dibangun sejak 4 tahun lalu ini pun disambut gembira.
Perbekel atau kepala desa setempat. Harapannya, tak ada lagi warga desa.
Yang harus keluar desa hanya untuk belajar tata boga atau bidang perhotelan lainnya. Harapan kami tentu generasi muda Desa Les tidak lagi sekarang akan berbondong-bondong atau menghabiskan uang banyak.
Apalagi yang keluarga-keluarga yang perekonomiannya ke bawah sudah bisa menikmati sekolah yang dibentuk sekarang ini, Amiswaka ini. Jadi tidak perlu lagi pusing-pusing kita tamat SMA ke Denpasar atau ke pendidikan-pendidikan lain. Dalam menjalankan Ami Sewaka di LCC, Rucina berfokus pada kuliner dan layanan perhotelan, permakultur atau pertanian berkelanjutan.
Pelestarian seni budaya, serta pendidikan tata niaga. Di tempat kursus ini, seni kuliner dan produk.
Sedang dalam permakultur yang diterapkan dan diajarkan bertujuan untuk menciptakan metode penanaman pangan berkelanjutan.
Kebun permakultur tidak hanya bertujuan sebagai lanskap, sekaligus penyedia hasil bumi yang digunakan.
Makan di restoran bagi kelas memasak. Pendekatan holistik ini agar masing-masing komunitas paham pentingnya menciptakan sistem pertanian yang berkelanjutan. Kalau pertanian berkelanjutan itu permaculture, mereka sudah pakai sebenarnya di sini. Orang Bali itu sudah pakai dari dulu, tapi sistemnya sedikit berlainan. Nah, jadi kami ingin mereka.
Composting sampai daur ulang, sampai menanam, panen, masak, menyaji dan makan. Supaya mereka nanti tahu itu ini siklusnya begini. Itu tadi saya tanam ini.
Sampai saya bisa makan atau orang lain bisa menikmati makanannya. Jadi mereka merasa memiliki semua. Kalau kita hanya beli di pasar, lain sekali. Dan ini organik, kita bisa, ini 100% organik. Kalau beli di pasar kan belum tentu. Selain pendidikan gratis,
Yayasan yang dikelola Rucina sebelumnya juga fokus pada pemberian beasiswa pendidikan serta bantuan bagi para penyandang disabilitas. Beasiswa diberikan.
Untuk anak-anak kurang mampu dan pelayanan terapi diberikan bagi anak-anak berkebutuhan khusus. Melalui terapi musik, pengasuh berpengalaman membimbing.

Kerja, Tuhan kasih saya rezeki, dan tetap saya masih membantu adik-adik saya. Saya yakin budaya Bali akan dilestari. Karena itu sebagian dari budaya kita. Bahasa Bali juga saya tidak takut akan hilang. Ini sudah lebih banyak anak muda.
Sekarang pakai. Ke depan sekarang, ke depan. Oke, tangannya tuh kayak gini. Nah, bagus ini bagus. Rucina Balinge adalah warga negara asing yang jatuh cinta pada budaya dan kesenian Bali. Perempuan 69 tahun ini rutin meluangkan waktunya untuk melatih tari dan gamelan Bali, baik saat berada di Desa Les maupun di kediamannya di Ubud Gianyar. Rucina tak hanya melatih
Kesenian kepada warga lokal, namun juga pada warga negara asing yang tinggal di Bali. Rucina memiliki grup seni pertunjukan lawak drama tari.
Asal luar negeri yang menetap di Bali. Sudah berapa lama belajar tari Bali ini? Kalau Gedebong Goyang ini sudah belajar tarian Bali selama 5 bulan. Grup Gedebong Goyang sering mendapat undangan pentas, salah satunya pada hajatan kesenian.
Tahunan Pesta Kesenian Bali. Luwesnya tarian Bali yang ditampilkan Rucina Balinger dan kawan-kawannya mengundang decak kagum penonton. Apalagi logat bahasa Bali halus yang mereka
Kuasai sering kali terdengar aneh di telinga warga lokal. Gelak tawa penonton pun terus riuh selama pementasan. Selain pentas di panggung, grup Gedebong Goyang yang dibentuk sejak 2003 ini juga merekam aksi hiburannya untuk diunggah.
tetapi ibu tetap tidak memaksakan
Lelucon. Jadi saya lihat respon dari penonton itu bagus sekali. Mereka bisa tertawa, tapi sambil ada pesan itu yang mereka bisa bawa pulang, sesuatu yang mungkin bisa dipikirkan. Music of my country. This is the music of my country, country of my Konon, pembentukan grup Gedebong Goyang ini di antaranya untuk memberdayakan perempuan.
Karena biasanya joke-joke kalau di Bebondresan itu fokus ke laki-laki dan juga banyak yang agak ya porno sedikit kan itu laki-laki punya. Jadi ya, kami tidak apa-apa kalau ya sedikit ke sana, tapi ayo kita bikin yang tidak meremehkan. Dan juga masalah korupsi atau masalah ya budaya itu tidak selalu semua orang setuju dengan keputusan dari.
Pemerintah kek, atau dari ya mungkin dari banyak dari komunitas. Jadi kami mau memberi pesan-pesan yang lucu, tapi ya sedikit tajam, tapi tidak mengejek. Itu kalau itu juga itu kami selalu cek sama suami atau teman teman Bali, apakah ini keterlaluan. Dan kadang-kadang ada, "Oh jangan, itu terlalu political, jangan ke sana." Kedua penghargaan itu juga akan diserahkan piagam perolehan IPK tertinggi. Atas dedikasi dan reputasinya sebagai seniman seni pertunjukan.
Institut Seni Indonesia Denpasar menganugerahkan Rucina Balinger penghargaan Bali Buana Nata Kerti Nugraha. Penghargaan internasional ini diberikan pada 28 Juli 2022. Bukan penghargaan yang saya

Yang masih eksis di panggung hiburan. Dari generasi ke generasi, tarian ini tak pernah pudar.
Ini di antaranya. Siapa pun yang menarikannya, pakem-pakem tarian ini tidak boleh berbeda. Dari gerakan tangan, kepala, hingga tampilan.
Karakter topeng ini harus terlihat dalam pementasan. Tari topeng keras ini salah satu tarian topeng yang paling disukai Rucina Balinger. Karakter jiwanya menyatu dengan gerakan topeng keras ini. Selain tari topeng, Rucina juga menguasai puluhan
Tari tradisional lainnya seperti tari Trunajaya, Legong, Gabor, Pendet, Olek Muani, hingga tari Gambuk. Tak hanya seni tari, seni gamelan juga dikuasai Rucina, termasuk gamelan jegog asal Kabupaten Jembrana, Bali ini. Selama di Bali, Rucina juga membuka Yayasan Bahasa dan Kebudayaan. Salah satu pengajarnya adalah Anak Agung Gede Putra yang kala itu mengajar bahasa Indonesia. Tahun

Gampang lah. Tapi yang susah pertama bahasa. Karena saya harus pakai bahasa halus sekali ya, karena kawin sama anak agung. Jadi itu yang kendala pertama. Ya, kedua budaya, karena perempuan di nomor dua kan di sini di Bali, maaf. Ya, jadi itu susah kalau orang Amerika kan sangat feminis, jadi itu agak susah diterima. Kepribadian, privacy kan itu tidak ada. Jadi itu apa yang saya punya itu ipar saya mau pinjam, mau pakai. Itu karena di budaya saya tidak ada. Jadi banyak sekali dan juga saya syukur itu mertua saya, dia mertua perempuan itu buta huruf, dia sama sekali tidak sekolah. Tapi dia orangnya baik dan dia mau menerima saya. Pernikahan Rucina dengan anak Agung Gede Putra Rangki melahirkan dua putra. Rucina pun kini dianugerahi tiga cucu. Ajal tak dapat diduga, nenek tiga cucu ini pun akhirnya kehilangan suami tercinta 8 tahun lalu. Kini kesehariannya
Tinggal bersama anak dan ketiga cucunya. Kesenian sendiri tidak pernah dipaksakan, cuma dari kecil sudah sering diajarkan juga. Misalnya contohnya sering diajak ke acara-acara pertunjukan seni, serta juga ke teman-temannya ibu, juga ke koleganya. Saya juga dulu waktu kecil sempat diajak untuk ikut sanggar tabuh gitu, sanggar untuk.
Bertambah umur mungkin minatnya agak berkurang, tetapi ibu tetap tidak memaksakan sih gitu. Cuma saya sempat kepikiran dulu ingin memadukan, karena saya kan bekerja di dunia teknologi, memadukan seni gamelan tersebut ke teknologi tersebut gitu. Dan ibu dulu sempat sangat-sangat support sekali sih gitu. Yang menarik itu suka membantunya itu ya, rasa sense of membantu itu sangat besar sekali sih gitu. Puluhan tahun tinggal di Bali membuat Rucina Balinger pun fasih berbahasa Bali, termasuk bahasa Bali halus. Bersama Anak Agung Gede Rai, pemilik Arma Museum,
Rucina Balinger dan beberapa rekan.
Mengupayakan pelestarian bahasa Bali.
Sejak tahun 2003.
Bahasa Bali diperkenalkan melalui Bahasa Bali Wiki.
Agar diketahui secara internasional.
Seorang figur Cina menurut saya itu.
Dia sangat di kebanyakan peneliti-peneliti barat itu ya.
Mereka ketakutan kalau sampai akar budaya budaya Bali itu hilang.
Atau punah di pulau ini ya.
Dengan begitu dahsyatnya.
Serangan-serangan dari luar.
Budaya luar dan seterusnya.
Nah, untuk itu.
Nah, beliau bukan hanya baru ya.
Kami kenal sudah lama sekali ya.
Sampai punya anak dan cucu dia masih tetap di Bali.
Dan sangat bergaul dengan seniman-seniman.
Dan juga para cendekiawan di Bali.
Mereka sangat paham.
Sangat tahu bagaimana sepak terjangnya Ibu Rucina ya.
Nah, Sami sebenarnya satu desa.
Dan beliau punya juga jaringan-jaringan di tingkat internasional.
Dengan cara sendiri untuk bagaimana menyebarluaskan budaya ini.
Yang begitu unik dan sangat dalam.
Mendigitalisasi bahasa Bali dirintis melalui kamus website Bahasa Bali Wiki.
Kosa kata dan terjemahan ke bahasa Inggris.
Didata sebelum selanjutnya dapat diakses di dunia digital.
Warga atau masyarakat lain yang memiliki data bahasa Bali.
Namun belum tercantum dalam Bahasa Bali Wiki.
Bisa menambahkan dengan mengunggah ke website pengelola.
Cerita rakyat yang berbahasa Bali pun bisa ditemui di website ini.
Setidaknya 2 juta orang berselancar di website pelestarian bahasa Bali ini.
Dengan caranya sendiri.
Rucina Balinger berusaha untuk melestarikan seni, budaya, dan bahasa Bali.
Rucina Balinger bahkan memperkenalkan seni budaya Bali hingga ke dunia internasional.
Saya yakin budaya Bali akan dilestarikan.
Karena itu sebagian dari budaya kita.
Saya melihat kalau lihat di sosmed sekarang itu banyak ngaben.
Sekarang itu anak muda semua itu yang berpartisipasi.
Bukan orang tua saja. Saya.
Saya tidak takut itu akan hilang.
Bahasa Bali juga saya tidak takut akan hilang.
Ini sudah lebih banyak anak muda sekarang pakai.
Okay, I'm gonna get you.
Guys, I'm gonna get you guys.